Sekda Provinsi Riau S.F. Haryanto menjadi sorotan warganet.
Usai aksi sang istri, Adrias Haryanto,
Yang dianggap kerap pamer barang mewah di media sosial.
Sang istri sempat terciduk mengenakan tas-tas mahal.
Keluaran brand ternama dengan harga ditaksir ratusan juta rupiah.
Dikutip dari cnnindonesia.com, SF Haryanto mengaku
Bahwa tas mewah milik sang istri tersebut adalah barang KW.
Yang dibeli dengan kisaran 2 hingga 5 juta rupiah saja.
Usai riuh jadi pemberitaan, rumah pribadi SF Haryanto.
Di Jalan Ronggowarsito, Pekanbaru Riau pada Selasa pagi terpantau sepi.
Wakil Gubernur Riau Edi Natar menyebut sesuai instruksi Presiden Jokowi,
Pejabat di lingkungan Pemprov tidak.
Diperbolehkan pamer kekayaan.
Kalau di lingkungan Pemprov jelas semua Presiden sudah menginstruksikan.
Jangan pamer-pamer kekayaan, jangan memperlihatkan hal-hal yang katakanlah.
Mungkin kemewahan, itu udah semua udah jelas itu.
Dilansir dari laman lhkpn.kpk.go.id.
Haryanto memiliki kekayaan senilai 9,7 miliar rupiah.
Berupa 9 bidang tanah dan bangunan, 4 kendaraan,
Serta harta bergerak lainnya.
Sebelumnya, Esya Rahmansyah, Kepala Subbagian Administrasi Kendaraan Biro Umum
Kementerian Sekretariat Negara dinonaktifkan dari jabatannya.
Usai viral sang istri flexing di media sosial.
Warganet membahas perilaku hedonisme istri Esha yang mengunggah momen saat membeli mobil mewah.
Hanya karena terpesona melihat mobil yang dilihatnya di jalan.